Tindak lanjut terkait dengan curah hujan yang semakin tinggi, Pak. Tanggul kan ini lagi. Gini.
Cawang kan? Karena tanggul jebol ya, Pak? Ya.
Tadi pagi jam 5 saya sudah monitor.
Hari ini sudah per jam 7.
Karena sudah dipakai karung sementara waktu.
Antisipasinya Pak terkait dengan cuaca ekstrim kan akhir-akhir ini juga sering.
Kalau hujannya 4 jam sudah kewalahan.
Dan air hujan yang tadi 200.
Sodetan Ciliwung ini selama ini seperti apa sih? Ya,
Berarti karena tanggul jebol ya, Pak?
Enggak, jadi ada yang sedang diturap.